Dia kerja apa?
Mau cari lowongan kerja.
Kok bajunya gitu?
Jangan nakal di sekolah.
Kalau bukan di sekolah?
Emangnya boleh nakal?
Ya nggak boleh juga.
Bilang jangan nakal aja.
Gak bilang di sekolah.
Sesuai jadwal yang sudah disusun.
Saya selaku asisten dosen bidang pendidikan.
Yang merupakan kuliah perdana.
Adalah mata kuliah DDIM.
Atau dasar-dasar ilmu mencopet.
Akan disampaikan oleh Bapak dosen kita.
Kepada bos saeb.
Waktu dan tempat.
Kuliah hari ini akan dimulai dengan pertanyaan.
Apakah pengertian copet?
Terdiri dari dua suku kata.
Yang tiada lain dan tiada bukan adalah.
Co adalah kependekan dari comot.
Dan pet adalah singkatan dari dompet.
Secara langsung maupun tidak.
Kalau yang dicomotnya itu pisang goreng atau yang lain.
Maka secara otomatis tidak bisa dikatakan sebagai copet.
Ada profesi yang serupa tapi tak sama.
kecuali seorang pemain kota
sebagai seorang pemain kota
kecuali seorang pemain kota
Ada juga yang disebut penodong.
Dia tukang todong, saya temennya.
Ada yang menggunakan senjata.
Baik itu senjata api maupun senjata tajam.
Ada juga yang tidak.
Nah, penodong alias tukang todong yang tidak menggunakan senjata.
Karena tidak ada yang ditodongkannya.
Biasanya tidak bisa disebut sebagai.
Tukang todong, melainkan tukang palak. Dompet. Nggak bawa. Kenapa nggak bawa dompet? Ketinggalan. Kita cari yang lain. Hayu.
Masih banyak yang lain, misalnya perampok, penjambret, dan yang tak kalah hinanya adalah koruptor.
Salahkah kita mencopet? Tidak. Yang salah adalah korban. Mereka lengah, tidak waspada. Harusnya mereka.
Sadar bahwa tindakan kejahatan bisa terjadi di mana pun dan kapan pun ketika ada kesempatan.
Selamat melaksanakan praktek kerja lapangan.
Saya nggak tahu sekarang dia kerja apa. Mau cari lowongan kerja. Kok bajunya gitu? Mau cari info dulu.
Dulu dia kerja kantoran, staf administrasi. Gajinya nggak besar, tapi sebetulnya masih wajar.
Dia kegoda buat usaha. Dia merasa kalau orang lain bisa, dia juga bakalan bisa. Dia keluar kerja.
Semua tabungan dipakai buat modal, tapi terus usahanya gagal. Bukannya untung, malah buntung.
Waktu saya pertama ketemu Saeb, dia itu seperti orang stres. Belakangan saya tahu dia lagi.
Bangkrut. Habis itu nggak jelas kerjaannya apa. Dia bilang wiraswasta. Tapi nggak tahu.
Dia ngasih uang, dia bilang, kamu nggak perlu tahu kerjaan saya apa. Yang penting punya uang buat makan.
Taunya dia jadi copet. Terus dia ketangkep. Saya kecewa, saya malu. Bos Saeb pernah punya anak buah perempuan? Pernah. Ada Putri, ada Poni, ada Jesse, ada Ajeng. Kalau Putri sekarang bersolo karir. Kalau Poni, Jesse sama Ajeng saya nggak tahu. Tapi kemungkinan
Aku tahu kamu lagi punya masalah.
Masalah, terus kamu butuh uang. Kamu nggak punya uang, terus gak ada.
Bisa kasih pinjaman. Itu alasan.
Kamu kenapa harus tetap operasi. Iya. Terus selama kita lagi operasi.
Lupain dulu semua masalah kamu. Kamu harus fokus. Iya. Jangan kayak kemarin.
Lagi operasi, kamu malah ngelamun. Iya, bawel. Kasih tahu malah bilang bawel. Saya sama.
Deden nanti duduk ngapit calon korban. Posisi kamu nanti di depan saya sama.

Belum ada kerjaan?
Kalau udah ada kerjaan, saya nggak ke sini.
Lihat, korban yang sedang mengantuk adalah sasaran empuk.
Tugas Deden adalah mengawasi sekitar.
Karena nggak saling kenal, nggak ada yang diajak ngobrol.
Biasanya ada penumpang yang sengaja melihat ke jalan.
Atau sibuk sama HP, chatting, SMS-an, atau main game.
Kalau situasi sudah aman, nanti Deden ngasih kode.
Terus sekarang saatnya saya beraksi.
Kemarin ada orang aneh deketin saya.
Aneh bentuknya atau gimana?
Itu kelompok copet.
Bukan mau nyopet.
Tapi mau ngerekrut anggota baru.
Nyari copet baru.
Itu cara yang dipakai kelompok Saeb.
Jadi copet itu ada kelompoknya?
Copet itu rata-rata berkelompok.
Kamu kan tahu saya masuk penjara gara-gara nyopet.
Saya dulu anggota kelompoknya Saeb.
Saya direkrut pakai cara kayak gitu.
Makanya saya ketarik masuk kelompok Saeb.
Operasi kita nggak akan selalu berhasil.
Atau nggak ngelamun?
Atau bisa juga karena situasi nggak mendukung.
Misalnya penumpang lain akan melihat kita kalau kita tetap beraksi.
Kamu tadi harus operasi.
Tadi aku lagi kepikiran Daniel.
Semenjak kemarin aku mau pinjam uang buat Foni.
Daniel jadi susah aku hubungin.
Telepon gak diangkat.
SMS nggak bales.
Ada hubungannya sama aku?
Mungkin dia jadi males sama aku gara gara itu.
Jadi aku yang salah.
tidak ada hubungan